Para penambang pasir langsung menghentikan aktivitas dan berlarian keluar dari lokasi pertambangan pasir.
Di Sungai Besuksat, Desa Pasru Jambe, Lumajang, ketika banjir lahar dingin dari Gunung Semeru datang Minggu sore.
Banjir lahar dingin ini terjadi setelah kawasan Gunung Semeru diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Material vulkanik berupa batu dan pasir yang menumpuk di puncak terbawa oleh air hujan dan mengalir ke sejumlah daerah aliran sungai.
Ini banjir dari mana?
Dari Semeru, dari Tumpeng.
Ini pas banjir, Mas, ya? Nggih. 14.
Kecamatan di Kota dan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur dihujani abu vulkanik Gunung Semeru pada Minggu siang.
Kecamatan di wilayah kabupaten dan 5 kecamatan di wilayah kota.
Petugas BPBD setempat mengimbau agar warga memakai kacamata dan masker.
Masker apabila di luar rumah, pasalnya abu vulkanik berbahaya bagi kesehatan.
Sementara itu, dampak semburan abu vulkanik Gunung Semeru menghujani 14 kecamatan di wilayah kota dan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Minggu siang.
Hujan abu terjadi sejak Sabtu malam kemarin.
Warga harus membersihkan lingkungan tempat tinggal mereka dari abu vulkanik yang mengandung silisa yang menempel.
Katanya sih abunya mengarah ke.
Arah utara ya.
Dengar-dengar sih kemarin sore.
Mas, mengganggu nggak Mas dengan abu ini, Mas?
Mengganggunya karena mungkin pernapasan.
Pernafasan dan kesehatan juga.
Petugas BNPB setempat mengimbau kepada warga untuk tetap memakai kacamata dan masker agar terlindung dari abu vulkanik.
Tim Liputan CNN Indonesia.